Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia menghormati keputusan Presiden Joko Widodo.
Mengangkat Dr. Terawan sebagai Menteri Kesehatan Republik Indonesia.
Dalam Kabinet Indonesia Maju.
IDI juga siap berkoordinasi dan juga berkolaborasi bersama dengan Menkes.
Untuk menyelesaikan berbagai macam masalah kesehatan di Indonesia.
Ketua Umum Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia, Daeng Muhammad Fakih.
Menyatakan ada dua hal penting yang menjadi perhatian para dokter.
Yang pertama soal BPJS Kesehatan.
Dan yang kedua, permasalahan stunting atau gizi buruk.
Mengenai surat rekomendasi kepada Presiden yang ditandatangani Majelis Kehormatan Etika Kedokteran.
Daeng menyatakan hal tersebut merupakan persoalan internal yang semestinya tidak sampai ke publik.
Idi berharap masyarakat dan juga para dokter menatap ke depan.
Untuk tidak lagi mempermasalahkan soal status Dr. Terawan.
Kesehatan itu harus lebih kuat, harus lebih akrab.
Harus didorong untuk lebih erat lagi.
Karena kalau ini diselesaikan sendiri-sendiri nggak akan selesai.
Masalah defisit JKN, masalah stunting, masalah penyakit tidak menular.
Itu persoalan PR di Indonesia yang sangat besar.
Tidak bisa kita kemudian tidak berkoordinasi, tidak konsolidasi.
Atau memikirkan hal-hal yang seharusnya tidak dipikirkan.
Udahlah, kita step forward.
Pak Terawan ini menteri juga dokter saudara saya.
Salah satu anggota IDI, ya kan. Jadi.